Di Lenteng Agung, Jakarta Selatan, atau tepatnya di sekitaran Pasar Lenteng Agung ini,
Terdapat sejumlah penjahit yang menggunakan sepeda untuk menjajakan jasanya.
Bermula dari menjajakan jasanya dengan cara berkeliling menggunakan sepeda.
Para penjahit di Lenteng Agung ini memutuskan untuk mangkal.
Dengan berjejer di pinggir jalan lantaran sudah banyak pelanggan yang mengenal jasa mereka.
Para penjahit di Lenteng Agung ini berasal dari berbagai daerah.
Didominasi oleh mereka yang berasal dari Garut, Jawa Barat dan sudah ada sejak 18 tahun silam.
Setiap harinya mulai dari pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Para penjahit akan setia menunggu para pelanggan di sini.
Jasa para penjahit ini pun selalu ramai.
Terlebih pada saat momen menjelang Lebaran dan tahun ajaran baru anak sekolah.
Ya, awalnya saya nggak sengaja sih kerja di sini.
Dulunya kan konveksi, garmen.
Tujuannya sih ke sini juga saya mau ikut teman kerja di konveksi.
Cuman udah bosen kayaknya ya di konveksi-konveksi.
Jadi saya coba di sini di jalanan.
Tak hanya suka, duka pun juga pernah dirasakan oleh para penjahit di sini.
Salah satunya harus tetap bertahan meski hujan tiba-tiba mengguyur.
Kalau nggak sukanya, kalau lagi nggak ada pelanggan.
Saya suka.
Gitu. Jadi susah makan. Ini kan pakai sepeda terus cuman bermodal payung. Kalau hujan gimana?
Ya hujan redup, soalnya kan ini nggak bisa nampung air hujan semuanya di sini.
Barang semua ruduh gitu ya.
Ini ditutup.
Rata-rata kebanyakan pelanggan menjahit pakaian yang robek atau rusak.
Para pelanggan mengaku hasil jahitan di sini rapi dan biaya jahitannya juga murah.
Saya jahit celana, Mbak, di langganan saya.
Biasanya saya emang jahit di bapak itu tiap kali ada baju saya yang robek atau gimana gitu.
Terus ini ditunggu? Iya.
Saya tunggu.
Karena kan kebetulan saya juga mau masuk kerja kan.
Jadinya saya tunggu aja.
Nggak lama kok, paling Bapak 10-15 menit sih kalau ngerjainnya.
Nah, para penjahit di sini selain mampu memperbaiki pakaian atau celana yang rusak,
Mereka juga mampu mewujudkan keinginan pelanggan untuk menjahit hingga menjadi baju yang bagus seperti ini.
Ini kira-kira berapa lama, Pak, kalau yang ini?
Jasa jahit dan permak di sini rata-rata berkisar antara Rp15.000.
Rupiah tergantung ukuran dan tingkat kesulitan pesanan.
Durasi yang dibutuhkan penjahit dalam mengerjakan pesanan pun berbeda-beda.
Nah, biasanya para pelanggan yang menjahit baju di penjahit sepeda Lenteng Agung ini
Sambil menunggu, bisa mencoba kuliner enak yang ada di sekitar sini.
Nah, kali ini saya memutuskan untuk mencoba ketoprak.
Perpaduan antara bumbu kacangnya yang medok dengan sayur togenya yang fresh.
Membuat ketoprak ini menurut saya enak banget.
Jadi jika Anda berniat untuk memperbaiki pakaian Anda yang robek atau rusak,
Anda juga bisa sambil berkuliner di sekitar Pasar Lenteng Agung ini.
Gadis Rose, Dwi Ari, Jakarta.